Ntar deh, Nya. Aduh, lu gimana sih? Bang, ini kambingnya udah ayah yang mandiin. Nah, begitu.
Bagus, bersih kelihatannya. Bagus, bagus. Kambing lu suruh mandiin. Nah, lu sendiri dekil. Udah ya, sini. Entar dulu ya. Kambing aja digeret.
Ngomong kayak kambing. Abang kayak Ini sih satu-satu mesti pakai. Ya nggak tahu loh, Bang. Habis bulunya sama sih, Bang. Ya bulunya sama, tapi
Ada yang nggak sama. Nah, udah deh, pulangin aja ya. Ayo bawa nih. Bawa. Ya udah deh, Bang, ah. Nggak jadi nih, Bang. Ayo.
Nonton Avian deh ya. Nyusahin aja. Nih kembangnya Cimek bawa sekalian. Aduh, Bang.
Mamat. Ayo nggak bisa, ayo ada urusan bentar. Ntar tolong deh, Bang Ayo anterin ya. Ya kalau.

Bukan ditolongin.
Oh, lu bandel.
Tadi malam tuh nggak enak loh, Bang.
Aku tuh flu kok, Bang.
Dasar males, kolokan lo.
Kalau disuruh alasan mulu.
Udah sana, anterin ke Kemang. Jalan.
Kalau naik sepeda jangan ngebut lo.
Anterin tuh kambingnya Pok Sani.
Abang ke kambing lagi, ke kambing lagi.
Syukur mambu wedhus lagi. Udah.
Kerjaan rutin pohonan.
Katanya sibuk banget ya, Mat.
Ya begitu deh. Masalah itu ya?
Ayo deh, dalam aja.
Jadi nggak lo join sama gua?
Gue ngurusin order sampai keluar.
Lu tahu dong siapa gua.
Cuman tetep aja pakai beginian, Mat.
Kalau kagak pakai beginian.
Lah elah, sampai rontok gigi juga nggak keluar.
Lu setor dah 2-3 juta.
Soalnya gue ngurus ini, buat udah.
Ada kali gue keluar ya.
Juta lebih ya, Sar ya?
Kalau 2 juta sih nggak ada, Nap.
Tabungan gue cuma 1,5 juta.
cuma satu setengah juta
Setengah juta.
Ya gimana? Terserah kamu aja dah.
Temen join yang lain.
Ya kagak begitu, Mat.
Lo setor duit lo yang 1,5 juta.
Sisanya gue yang tambahin.
Mana duit lu yang 1,5 juta?
Gambang Kromong mau pelicin di hotel.
Emang mesti sekarang?
Ya, kudu sekarang.
Duit gua ada di bank.
Ya kita ambil sama-sama ke sono.
Sekarang udah jam berapa coba?
Gua ambil sendiri di bank.
Oke deh, Mat, kalau begitu.
Kaki jangan kagak, Mat.
Nanti kalian lagi besok.
Apa teman?
Temannya si Halimeh.
Gue balik dulu ya.
Enggak, keburu bel habisnya. Ntar aja deh minjem.
Siapa kek? Selamat siang, Be. Selamat siang. Mau ngerujakan lagi?
Kagak, Be. Oh. Cuman mau main aja. Oh, boleh, boleh. Si Mamat lagi ngapain lagi sih?
Gue naruh tas dulu ya ke dalam. Nih, tugas rutin.
Mat, ngapain aja sih lu? Ditungguin lo. Tungguin.
Siapa? Si Titin. Kan udah ada Halimah.
Lagian si Titin ke sini kan bukan nyari.
Nyariin elo. Udah cepetan cuci muka.
Dulu sono, mungkin lu keringetan ya.
Kalau nyak makse, ayo begini aja ya.
Muka lu dekil, tau nggak?
Ampun, Nyak, soal begini aja repot-repot.
Udah, sekarang yang penting lu temuin dulu.
Si Titin. Ntar deh, Nya. Aduh, lu gimana sih? Bang, ini kan.
Udah ayo ya mandiin. Nah, begitu. Kan.
Sih kelihatannya. Bagus, bagus. Kambing lu.
Suruh mandiin. Nah, lu sendiri dekil. Ah, udah ya, sini.
Entar dulu nggak? Kambing aja diseret.
Ya jelas enggak, lo tuh kayak kadal.
Cepetan tuh kambing.
Bang Mamat takut air kayak kucing.
Udah ngapain diseret-seret begini, jangan.
Ini deh, gue yang ambil sabun nih.
Nggak usah pakai sabun ah.
Kagak, biar muka lu licin.
Jangan-jangan muka gue dikobok lagi.
Emangnya Neng Titin tinggal.
kalau dari sini rada jauh deh
kalau dari sini rada jauh deh
Kalau dari sini rada jauh.
Be.
Emang di sana belum digusur?
Udah, Be. Denger-denger sih orang tua Titin.
Udah nerima uang ganti rugi.
Tinggal nunggu pindahnya aja.
Nah, kalau begitu.
Cepetan deh pindah.
Ya, yang deket-deket di sini aja.
Daripada di Kuningan udah banyak gedung yang tinggi.
Lama-lama kita nggak kebagian matahari.
Hari. Lu gosok dong yang benar, jangan cuma diusap-usap doang. Apa perlu gua yang gosokin?
Muka lu lagi. Jangan, Nyak. Lu main gosok aja. Ntar bisa-bisa muka aja tipis. Ya, gosok. Pakai sabun lah. Nah ini udah sabunan, Nyak. Bawel amat sih. Cepetan jidat itu. Ah. Deh, yang bersih ya. Ya.
ini sabunan nyak bawel lama sih
Hmm.
Apa kan? Tampang lu pucet amat.
Hah? Minta telur madu lagi ya?
Jangan dong. Minum telur madu cukup satu kali satu hari. Jangan dua kali.
Besok aja gua kasih telur madu lagi ya.